Kondisi ketimpangan dan kemiskinan penduduk di suatu negara menjadi tolak ukur keberhasilan pemerintah yang berkuasa.
Salah satu yang menjadi tolak ukurnya.
Dan kali ini di era pemerintahan Jokowi JK dengan konsep Indonesia sentrisnya.
Sejumlah indikator tersebut mulai menunjukkan perbaikan.
Apa saja upaya yang dilakukan pemerintah untuk menekan ketimpangan dan mengurangi angka kemiskinan?
2 tahun memimpin, gagasan Presiden Joko Widodo untuk membangun Indonesia dari pinggiran dan lebih merata.
Atau yang disebut Indonesia sentris perlahan telah menampakkan hasil nyatanya.
Agustus lalu, Badan Pusat Statistik atau BPS merilis data rasio Gini yang merupakan salah satu ukuran ketimpangan sosial di Indonesia.
BPS mencatat rasio Gini berada dalam tren menurun.
Pada Maret 2016, rasio Gini nasional.
Ini merupakan titik terendah sejak September 2000.
Provinsi dengan tingkat rasio Gini tertinggi berada di Sulawesi Selatan dengan koefisien Gini sebesar 0,.
Disusul oleh Yogyakarta sebesar
Di sisi lain, provinsi dengan indeks ketimpangan terendah ditempati oleh Bangka Belitung dengan nilai
Dan Maluku Utara.
Angka penurunan ini didorong oleh sejumlah faktor perbaikan tingkat ketimpangan pengeluaran.
Penyebabnya sendiri ada beberapa, tapi kami inventarisasi yang pertama adanya kenaikan upah.
Upahnya itu upah buruh tani juga meningkat, walaupun tidak tinggi ya.
Tapi peningkatan ini penting.
Kemudian ada peningkatan upah buruh bangunan yang di kota.
Yang diakibatkan oleh pembangunan infrastruktur yang dilakukan oleh pemerintah kan gitu ya.
Ada yang sekarang bekerja di pembangunan jalan, pembangunan jembatan.
Penurunan indeks rasio Gini ini juga seiring dengan jumlah angka kemiskinan Indonesia yang turun 580 ribu orang.
Menjadi 28 juta jiwa atau 10,86% dari total penduduk Indonesia pada semester 1.
Tidak hanya itu, tingkat pengangguran terbuka pada Februari 2016 mencapai 7,02 juta orang atau 5,5% dari populasi.
Angka tersebut turun dibandingkan Februari 2015 yang mencapai 7,45 juta orang.
Meski disparitas ketimpangan nasional menurun, pemerintah tak boleh berpuas diri atas pencapaian yang sebetulnya masih jauh dari kata memuaskan.
Berdasarkan data Bank Dunia, 10% orang terkaya Indonesia mampu menguasai 77% dari total kekayaan di Indonesia.
Data dari perusahaan manajemen investasi global Credit Suisse di 2014 juga menyebutkan 1% kelompok terkaya Indonesia menguasai 50,3% dari total aset uang dan properti di Indonesia.
Menyelesaikan pekerjaan rumah seperti menekan koefisien Gini.
Dan pengangguran adalah sebuah keniscayaan.
Hal ini memerlukan kemauan dan keseriusan pemerintah untuk mengawal setiap programnya dengan baik.
Jika tidak, angka-angka prestasi yang telah dicapai hanya akan menjadi statistik belaka.
Kus Indra, CNN Indonesia.